Jadi gimana sih perjalanan seorang Sofi?
Jadi lo tuh membawa SAS dari
Berarti kompetisinya dilakukan di tingkat Jogja dulu atau tingkat regional dulu ya?
Tahun ini di nasional langsung.
Oh, tahun ini nasional. Berarti ada langsung ada audisi di Jakarta. Jakarta.
Kemudian bagaimana menentukan seseorang itu dapat mewakili sebuah daerah atau sebuah daerah regional?
Kalau dari Putri Indonesia itu ada tiga, Kak.
Antara lahir yang pertama, yang kedua memiliki garis keturunan keluarga.
Dan yang terakhir punya pengalaman tinggal di daerah tersebut.
Entah bekerja atau tinggal di sana.
Tapi secara kedekatan geografis, Sophie Kirana orang Jogja bukan?
Ya nggak apa-apa lah naik. Oh kalau zaman dulu ada Pramex.
Kalau sekarang bukan Pramex lagi namanya, Commuter Line.
Komuternya cuma 1 jam lah sampai Solo kan.
Jadi balik lagi, apa yang tersulit selama karantina, Sophie?
Tantangannya waktu itu tidurnya sih.
Terbiasa ini ya, terbiasa mengatur pola tidur yang cukup.
Jam 10 udah harus tidur. Bahkan sebelum karantina pun.
Karena persiapannya cukup padat.
Jadi diumumkan pada bulan Januari.
Terus bulan Februari udah harus masuk karantina.
Prakarantina 10 hari, karantina 10 hari.
Dan selama 20 hari itu jam tidur terganggu.
Jadi selesai karantina jam 12 malam.
Terus harus hapus makeup, mandi dan segala macam.
Jadi alhasil jam 2 pagi baru tidur.
Ada cerita apa di karantina yang memorable banget bagi seorang Sophie Kirana?
Memorable, semuanya memorable, Kak.
Yang paling seru itu dapat berkesempatan bertemu dengan Mas Menteri.
Jadi juri ya, beliau yang menanyakan pertanyaan ke aku waktu itu. Kebetulan.
Gue sampai terkesima loh, formasi juri tahun ini tuh banyak banget.
Dan banyak juga berasal dari kalangan menteri kan.
Jadi kalau menghasilkan output yang tidak luar biasa udah keterlaluan. Oh.
Kesempatan yang luar biasa sih, Kak, dapat dinilai dengan beliau.
Yang didapatkan selain bisa bertemu orang-orang hebat?
Dan paling seru kebersamaannya sih, Kak.
Karena aku jadi tahu banyak hal tentang Indonesia dari ngobrol-ngobrol sama finalis lainnya.
Hari menurutku kurang.
Sedih waktu itu aku pas di hari grand final itu.
Aku nangis entah kenapa karena mungkin.
Itu suatu pengalaman yang luar biasa untukku. Terus.
Mau menang mau kalah, aku udah banyak belajarnya di situ.
Jadi nangis aja gitu keluar.
Ternyata malah tidak bisa keluar ya.
Karena memegang menyandang gelar Putri Indonesia Lingkungan.
Dan harus bertugas setelah itu.
Malah senang, senang, senang sekali.
Tapi apa sih yang di luar ekspektasi seorang Sophie?
Oh, ternyata begini ya. Ikut ajang Putri Indonesia.
Tapi yang waktu itu banyak senior-senior dan banyak orang juga yang bilang.
Nanti kalau karantina kurang tidur, kurang tidur.
Aku mikir, ah masa sih? Ternyata betul ya.
Mungkin itu sih yang tidak sesuai ekspektasi.
Dan gue membayangkan pasti semua finalis kan dalam keadaan berkompetisi kan.
Kompetitif banget dan tidak mau terlihat kurang tidur, pasti Harus.
Nggak boleh kelihatan kurang tidur.
Orang nggak tahu kalau tidurnya baru 2 jam, 1 jam.